Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno membuka pertandingan eksibisi e-sports PON ke-20 di Papua.
Sebagai Dewan Pembina Pengurus Besar Esports Indonesia, Sandi mengatakan pemerintah sangat mendorong kontribusi ekonomi digital.
Di PON 20 tahun 2021, untuk pertama kalinya e-sports masuk menjadi salah satu dari 11 cabang olahraga eksebisi.
Dewan Pembina Pengurus Besar Esports Indonesia Sandiaga Uno membuka pertandingan eksibisi esports di lapangan Hoki Indoor Doyo Baru, Kabupaten Jayapura.
Sandi menuturkan pelaksanaan e-sports dapat memberikan kesempatan bagi para pecinta olahraga elektronik itu.
Untuk bertanding dan membawa nama besar nama daerah masing-masing.
Sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Sandi mengatakan industri games ke depannya sangat menjanjikan.
Dan pemerintah sangat mendorong kontribusi ekonomi digital.
pemerintah e sports indonesia sandi mengatakan industri games ke depannya sangat menjanjikan
8 miliar dolar. Sandi memastikan PON 20 di Papua bisa disaksikan penonton. Namun maksimal

Saja memberikan izin agar pelaksanaan PON 20 Papua digelar dengan kehadiran penonton. Alhamdulillah.
Di ajang PON 20 ini, Sandi juga berharap para atlet sekaligus dapat mempersiapkan diri untuk turnamen internasional untuk mewakili Indonesia.